Hanya di halaman berukuran sekitar 2 kali 1,5 meter, Arif Rahmawan tetap bisa memelihara ikan dan
Bercocok tanam. Sebagai guru, sejak terjadi pandemi corona dan sekolah diliburkan, Arif
Memiliki waktu luang melakukan urban farming. Tiga drum besar dan barang-barang bekas yang
Di recycle, disulapnya menjadi ekosistem aquaponik. Dengan 3 drum saja, Arif sudah bisa memelihara 6
Ekor ikan lele yang dipanen setelah 3 bulan. Belum lagi sayur-sayuran yang bisa.
Dijadikan lauk harian keluarga.
Kurang, saya banyak di rumah, akhirnya mencari-cari kesibukan dengan waktu luang yang banyak, apa nih yang bisa saya lakukan dan punya manfaat. Di samping memang pekerjaan juga ada yang diselesaikan, tapi waktu luang juga ada gitu ya. Akhirnya memutuskan mengoprek teras rumah yang sangat minimalis ini. Kepikiran nanam-nanam dan ya harus pelihara juga gitu ya, ada protein, ada sayuran, ada serat. Urban farming atau melakukan proses budidaya, produksi, dan pemrosesan pangan di wilayah.
Perkotaan memang tidak sulit dilakukan. Kegiatan ini juga disarankan oleh gugus tugas COVID-19 untuk
Memperkuat ketahanan keluarga di masa pandemi.
Banyak teman-teman yang mulai tertarik untuk mencoba menanam di rumah dengan tanaman-tanaman.
Yang simple gitu, yang mudah, tapi bisa menghasilkan dan bisa membantu mencukupi kebutuhan pangan di
Rumah. Kalau misalnya kita sudah bisa mencukupi kebutuhan di rumah, mungkin kelebihannya kita bisa.
Jual. Tapi fungsi bertani dan beternak bukan sekedar mengisi waktu. Banyak keuntungan lain.

Hal ini juga disampaikan oleh Anas, seorang pengajar yang juga petani urban. Tiap hari atau Tiap
Ya, kalau untuk kesehatan kan ya fisik, misalkan fisik kan ya kita berjemur gitu ya. Kemudian ya kita bergerak.
Berkeringat kan, nyangkul, nyabutin gulma, itu kan membuat otot-otot kita jadi kembali berisi.
Sebelumnya waktu megang kelas ini agak lunak, sekarang udah ke kebun lagi, alhamdulillah berisi kembali.
Ya psikis ya di sini tadi dengan banyaknya oksigen kan, jadi bawaannya tenang gitu.
Psikis nggak ada tekanan apa-apa gitu.
Apalagi kalau misalkan kita sudah melihat apa yang kita tanam itu sudah mulai tumbuh.
Kemudian berbuah. Wah, itu luar biasa kebahagiaannya, tidak ada nilai. Gitu.
Kegiatan urban farming ini tampaknya cukup populer untuk mengurangi stres.
Toko-toko pertanian pun kini semakin ramai didatangi warga.
Yang membeli berbagai peralatan untuk urban farming. Edi Kurnianto, Bogor, Jawa.